Saudara, tim SAR gabungan mengevakuasi 6 jenazah yang terapung di perairan laut Kabupaten Aceh Jaya.
Jenazah diduga merupakan pengungsi Rohingya yang menjadi korban kapal terbalik.
Enam jenazah ditemukan terapung di perairan laut Kabupaten Aceh Jaya, Senin petang.
Tim SAR gabungan langsung mengevakuasi korban yang diduga adalah pengungsi Rohingya.
Enam jenazah seluruhnya merupakan perempuan dewasa tanpa identitas.
Korban yang diduga pengungsi Rohingya langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Cut Nyak Dhien, Meulaboh untuk diotopsi.
Rabu pekan lalu, sebuah kapal yang ditumpangi seratusan pengungsi Rohingya dilaporkan terbalik sekitar 7 mil.
Dari Kuala Bubon, Kecamatan Samatiga, Aceh Barat.
Sebanyak 75 pengungsi Rohingya kemudian dievakuasi dan ditampung sementara di Aceh Barat.